Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK akan memanggil Kepala Bea Cukai Makassar Andhi Pramono untuk melakukan klarifikasi terkait kepemilikan harta yang dilaporkan melalui laporan harta kekayaan penyelenggara negara atau LHKPN yang dinilai tidak sesuai profil.
Usai menjadi viral di media sosial memiliki rumah mewah dan juga barang-barang mewah, Komisi Pemberantasan Korupsi akan melakukan pemanggilan kepada Kepala Bea Cukai Makassar, Andhi Pramono.
Deputi Pencegahan dan Monitoring KPK Pahala Nainggolan juga menyampaikan bahwa KPK telah menerima laporan hasil analisa sejak Maret 2022 dan telah ditindaklanjuti.
Pahala juga mengatakan proses klarifikasi laporan harta kekayaan penyelenggara negara atau LHKPN milik Andi Pramono akan dilakukan pada pekan depan.